Tadi saya udah cek, Pak Kiai, buat makan malam insya Allah aman.
Haikal bagaimana?
Ya, Haikal insya Allah lagi adaptasi sama teman-teman barunya, Pak Kiai.
Ya biasalah, beda tempat, beda kebiasaan.
Nah, justru karena kebiasaan itu Pak Kiai, alhamdulillah saya dapat handphone satu dong dari Haikal.
Ya Ustadz juga jadi gak tega sih denger cerita kamu.
Ustadz coba cariin baju di anak anak santri yang lain, barangkali ada.
Yang cocok buat kamu ya.
Ya Nabi salam alaika.
Ya Rasul salam alaika.
Ya Habib salam alaika.
Aduh, sinyalnya mana sih?
Kok nggak ada sinyal?
Nyari apaan, Kal?
Nyari ini nih sinyal, nggak ada sinyalnya.
Ustadz, Haikal ini harus tahu.
Dia kan contoh di sini, Ustaz.
Jangan sampai yang lain ngikutin Haikal. Di sini kan nggak boleh bawa handphone.
Pergi main ke Gang Majid.
Ada yang kerokan sampai pakai teflon.
Yang lain pada pergi ke masjid.
Eh, dia enak-enakan main handphone.
Di Pondok Pesantren Kunanta ini ada banyak sekali peraturan.
Namun ada satu peraturan yang paling signifikan dan yang paling penting, yaitu.
Semua santriwan dan santriwati tidak boleh memegang, menggunakan, apalagi menyimpan handphone.
Jangan, Pak Ustadz. Tanpa
HP ini tuh saya nggak bisa hidup HP ini.
Itu seperti jantung saya. Jika
Dari jantung ini, saya tidak bisa hidup.
Jantung sih. Saya itu seperti sop tanpa kuah.
Jangan ya, Ustadz Musa. Jangan, nggak bisa.
Saya tuh paling nggak bisa kalau lihat muka dia kayak gitu. Muka melas kayak gitu bikin saya nggak tega. Plus kesel.
Udah mending Ube aja deh yang kita deh. Kal, Haikal, Haikal, lihat Ube. Kasih handphonenya ke Ube, biar dipegang sama Ustadz Musa. Ya, sini.
Jangan, Ube. Please, Ube. Kasihanin Haikal, Ube.
Ganteng. Nggak mempan begitu sama Ube. Ya. Ube di sini nggak pakai perasaan, nggak.
Pakai hati. Aturan tetap aturan. Sini handphonenya.
Udah, biar dipegang sama Ube sama Ustadz Musa ya.
Sekarang kita siap-siap ke masjid, ya.
Ustadz Musa. Please. Please.
Ustadz, kasihan sama Haikal.
Ya Ustadz ya.
Anak pintar.
Ah, nggak bisa. Aduh, bahaya nih kepengaruh nih. Jangan dilihat Ustaz Musa.
Jangan dilihat ya. Bodo amat, bodo amat. Jangan lihat, jangan lihat, jangan.
Huh, habis dah tuh dicemilin.
Emen, tugas Uyun itu belanja plus tester. Jadi wajar aja kalau nyicipin.
Yun, nyicipin mah dikit, lu mah itu nyomot. Mulut lu nggak bisa berhenti kerja rodi ya.
Emen, bukannya seneng. Berarti masakan lu tuh enak. Nih, Yuyun cemilin terus. Enak sih enak, hati gue yang gak enak. Kalau lu cemilin abis, gue juga nanti yang disalahin, Yun.
Ada perlu apa nih?
Saya ke sini disuruh ngecek sama Pak Kiai makanannya.
Siap semua. Bang Ustadz Bawel mau Yuyun siapin apa?
Nanti Yuyun siapin yang spesial deh.
Nggak usah Yun, nggak usah repot-repot. Terima kasih banyak.
Bang Ustadz Bawel ke sini mau deketin Yuyun deh.
Apaan tuh, Yun?
Sakitnya tuh yang semangat gitu loh, jangan kayak gitu.
Assalamualaikum Ustazah.
Waalaikumsalam Pak RT Pian.
Jangan kaku gitu dong manggilnya.
Panggil aja Mas.
Boleh agak mundur dikit?
Oh iya, kenapa ya?
Saya ada niat.
Ingin bertemu dengan Pak Kiai Rashid.
Apakah Kiai Rashid ada?
Oh, ada kok di rumah.
Insya Allah nanti juga mau ke masjid.
Apakah Dik Syafa berkenan?
Untuk mengantarkan saya bertemu dengan beliau.
Tapi ini saya mau ke masjid sama anak anak.
Mas RT bisa langsung ke rumah aja, nggak apa-apa kok.
Jadi nggak dianterin dong ya?
Yaudah kalau gitu permisi.
Bapakmu lagi nyari ibu sambung.
Selamat Pak Kiai.
Tadi saya udah cek, Pak Kiai.
Buat makan malam insya Allah aman.
Ya, Haikal insya Allah lagi adaptasi sama teman-teman barunya, Pak Kiai.
Nah, justru karena kebiasaan itu Pak Kiai.
Alhamdulillah saya dapat handphone satu dong dari Haikal.
Maksudnya handphone sitaan.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kita langsung berangkat ke masjid ya.
Anak nyiumnya pada pakai bibir basah.
Udah, lanjut lagi.
udah beradaptasi lah sama temen
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh, Pak RT.
Itu dia, Pak Kiai.
Ada hal yang harus saya tanyakan dengan jelas.
Kok bisa ada ustadz bentak anak saya Wawan?
Kasian loh, udah dibentak.
Itu gimana urusannya?
Ini belum urusan sapi saya bawa.
Bawa ya.